Tim Direktorat Ekonomi Khusus Mabes Badan Reserse Kriminal Mabes Polri.
Dibantu aparat kepolisian Resor Magelang menggerebek sebuah rumah.
Yang diduga memproduksi uang palsu hingga miliaran rupiah.
Polisi menyita sejumlah uang palsu, alat cetak, dan kertas.
Serta menangkap dua pelaku yang diduga pengedar dan pembuat uang palsu.
Inilah empat pelaku pembuat dan pengedar uang palsu.
Yang ditangkap tim Direktorat Ekonomi Khusus Bareskrim Mabes Polri.
Bersama anggota Polres Magelang, Jawa Tengah.
Penangkapan tersebut merupakan hasil pengembangan kasus peredaran uang palsu.
Yang ditangani tim Direktorat Eksus Bareskrim Mabes Polri.
Dua pelaku, yakni AM warga Semarang, Jawa Tengah dan HR warga Dusun Karangmalang,
Kabupaten Magelang, dibekuk petugas pada Kamis siang kemarin di rumah HR.
Yang diduga perangkat desa setempat.
Penggerebekan di lokasi pembuatan uang palsu yang mencetak hingga miliaran rupiah itu.
Berawal dari penangkapan EY di Dusun Badran Kidul, Temanggung, Jawa Tengah.
Selain itu, petugas menyita.
Miliaran uang palsu pecahan Rp50.000 dan Rp100.000.
Mesin cetak, mesin potong kertas, mesin CPU, dan ribuan lembar kertas.
Tindakan penggerebekan ini dibenarkan pihak Polres Magelang.
Namun kasus tersebut kini masih ditangani tim Bareskrim Mabes Polri.
Untuk barang bukti dan orang yang diamankan.
Saat ini sudah diamankan oleh Bareskrim Polri dan kita hanya membantu untuk mengamankan pada saat proses penindakannya. Untuk.
Tanggungjawabkan perbuatan, pelaku langsung dibawa petugas ke Mabes Polri. Joko Purnomo.